Karena aku pengen nemenin kamu lewatin masa-masa yang kritis.
Dan aku pengen kamu tahu.
Kalau hidup kamu lebih penting dari apa pun di dunia ini.
Makanya kamu harus bertahan ya, Lang.
Kamu harus sembuh.
Jangan tinggalin aku, Li.
Gimana kalau kita pindah ke rumahnya si Lia?
Ya tapi kenapa, Bude?
Lagian rumah ini kan udah cukup buat kita.
Ayu lebih senang tinggal di sini kok.
Banyak kenangan sama ibu.
Ya, tapi kan rumahnya Lia itu lebih gede, lebih bagus.
Kayak ibu yang dipikirin tuh harta terus.
Ya, bukan cuma itu aja sih.
Lu kan sahabatan tuh sama si Lia.
Kalau lo tinggal bareng-bareng kan lo enak.
Ayu tuh gak enak, Bude, sama Lia.
Ayu udah terlalu banyak nyusahin dia.
Jadi lo beneran kagak mau nih?
Tapi kalian ingat ya, jangan sampai gagal.
Gue mau rumah gue itu sampai hancur atau kalau perlu rata sama tanah.
Mungkin ini semua emang udah takdir, Yu.
Lo mesti tabah ya ngadepinnya.
Pan lu kagak sendirian. Ada bude lu nih.
Makasih ya, Bude.
Maafin gue ya, Sar. Gue terpaksa bakar rumah lo.
Tapi gue ngelakuin semua ini demi lo, demi balas dendam.
Yuk, ada apa yuk?
Apa boleh kita tinggal di sini? Soalnya rumah kita tuh udah kebakaran, Li.
Dan sekarang aku tuh udah gak punya tempat tinggal lagi.
Siapa bilang kamu udah gak punya tempat tinggal lagi, yuk? Rumah ini kan juga rumahnya kamu.
Kalian bebas kalau tinggal di sini, kalian boleh, ya.
Makasih banget ya, Lia, makasih.
Yaudah, masuk ya, udah malam. Ya, masuk.
Rencana pertama, aku berhasil masuk di rumah Lia.
Aku tuh nggak tahu, Li, kenapa semua ini tuh bisa terjadi.
Yuk, kamu yang sabar ya. Yang kuat.
Kamu mau tante bikinin

Gue kopi ya, gulanya 1 sendok.
Iya, Bude, sabar ya. Nanti sekalian saya bikinin.
Kamu tunggu ya, Yu.
Baik, kalau kondisi kamu terus membaik seperti ini, dalam beberapa hari juga kamu udah boleh pulang.
Saya tinggal ya.
Mendingan gue jalan-jalan bentar ah.
Adrian, sebenarnya ada yang mau Tante tanyain sama kamu.
Waktu itu Tante sempat lihat tanda lahir di kaki kamu.
Oh, tanda lahir yang bentuknya kotak wajik gitu, Tante. Kayak bintang gitu.
Iya, itu emang udah ada dari dulu sih. Emang sih bentuknya aneh, teman-teman saya juga pada bingung, Tante.
Sorry ya Tante, mungkin ini pertanyaannya agak pribadi ya sayang ya.
Kamu kok tinggalnya sama anak jalanan sih?
Memangnya orang tua kamu ke mana?
Jadi gini loh Tante, dari kecil saya itu diurus sama mama papa angkat saya.
Saya nggak pernah tahu siapa orang tua kandung saya, Tante.
Dan sampai akhirnya saya ngerasa saya ingin ketemu sama orang tua kandung saya.
Lalu saya pergi dari rumah papa mama angkat saya.
Saya tinggal di rumah anak jalanan.
Pertama tanda lahir itu.
Dan sekarang latar belakangnya.
Adrian, dia pasti putraku yang hilang.
Tante. Tante kenapa?
Gue tuh sebenarnya ke sini, gue cuma mau ngasih titipannya Lia, kado buat lo.
Yaudah, Tante, Lang, saya pulang dulu ya.
Berkas apa ini?
Ini berkas data-data klien perusahaan yang udah berhasil saya rebut.
Dan kamu tahu, sebentar lagi.
Bukan cuma data klien yang saya akan rebut.
Tapi seluruh perusahaan dan seluruh harta Lia.
Kamu tahu itu?
Aku harus keluar dari sini.
Aku harus menolong dia.
Aku nggak bisa membiarkan harta Ibu Mika.
Jatuh ke tangan Fauzan.
Mama yakin Adrian itu adik Gilang?
Mama nggak tahu, sayang.
Tapi kalau dilihat dari tanda lahir itu, seharusnya dia memang adik kamu.
Karena memang hanya keluarga kita yang mempunyai tanda seperti itu.
Ya udah kalau gitu Mama cepat cerita sama Adrian.
Biar Adrian tuh tahu semuanya, mah.
Nah, nanti kita bisa jemput dia dan dia tinggal sama kita.
Tidak. Eyang. Kali ini.
Tidak boleh gegabah lagi.
Kita harus benar-benar membuktikan.
Bahwa dia adalah cucu keluarga Raharjo yang hilang itu.
Tapi caranya gimana, Ma?
Ya, kali ini aku yakin banget.
Kalau rencana ini pasti berhasil.
Bukan hanya perusahaan yang kita bisa rebut.
Tapi seluruh kekayaan Lia.
Om Fauzan ada apa sih nih?
Kamu harus pecat dia sekarang.
Karena Papa dengar sendiri.
Dia punya rencana jahat untuk merebut semua kekayaan kamu.